Kampanye atau tidak, bagaimanapun reuni 212 sudah digelar dengan klaim jumlah peserta yang lebih banyak daripada sebelumnya.
Secara eksplisit memang tidak ada alat peraga kampanye yang terlihat, tapi pesan terdengar dalam narasi yang disampaikan.
Jadi ini reuni atau kampanye? Kita bahas malam ini bersama narasumber.
Ada Bang Andre Rosiade, jurubicara BPN Prabowo Sandiaga Uno.
Bang Aris, selamat malam.
selamat malam mbak budi
Terima kasih sudah di sini. Kemudian ada juga Bang Ade Irfan Pulungan.
Bang Ade, Direktur Hukum dan Advokasi TKN Jokowi Maruf. Bang Ade, selamat malam.
Terima kasih sudah di sini. Dan ada juga Pak Ujang Komarudin, Direktur Eksekutif Indonesia Political Review.
Pak Ujang, selamat malam.
selamat malam mbak budi
Terima kasih sudah ada di sini, Pak Ujang.
Dan melalui sambungan telepon sudah ada Novel Bamukmin, Ketua Media Center Reuni 212.
Bang Novel, selamat malam. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Abang bisa dengar jelas ya suara saya, Putri di studio.
Baik, alhamdulillah Om Irfan.
Bang Habib, baik kan Bang Habib?
Oke, semuanya apa dulu? Oke, boleh. Silakan.
Di sini ada Bang Andre, ada Bang Ade Irfan, kemudian ada Pak Ujang.
Selamat malam, Bang Andre.
Selamat malam Bang Habib Novel.
Ketemu lagi, ketemu lagi kita.
Siap, siap Bang Habib.
Bang Novel, kampanye atau tidak sih kemarin sebenarnya kalau misalnya dari narasi-narasi yang terdengar?
Yang juga sudah diputar di media, termasuk kami juga tadi memutarnya sedikit, Pak Novel.
Jadi kami jelaskan sekali lagi.
Bahwa ini bukan ajang kampanye, ini ajang bela agama, bela Islam.
Yang kami dengan kuat meminta menginstruksikan untuk tidak ada alat peraga kampanye satupun.
Termasuk bendera bendera partai.
Yang kami minta cuma 1 juta, kibarkan 1 juta bendera merah putih dan bendera tauhid.
Tidak ada orasi politik.
Tidak ada alat peraga politik.
Alhamdulillah apa yang kami temukan tidak ada satupun yang terindikasi yaitu kampanye.
Baik dari Pak Prabowo sendiri langsung, kemudian dari orang-orang tokoh-tokoh politik yang datang.
Tidak ada yang menunjuk ataupun mengarahkan kepada paslon tertentu, kepada caleg tertentu, kepada partai tertentu.
Tidak ada semua.
Tapi bagaimana dengan pidato?
Rizik Syihab di situ, Bang Novel?
Jadi pidatonya Habib Rizieq ini berbicara tentang agama secara global.
Bahwa kita ini nggak bisa dipisahkan dari politik.
Ajaran Islam itu mengajarkan berpolitik.
Dalam Al-Quran ada 21 lebih ayat politik.
Jadi yang disampaikan adalah politik yang umum.
Bahwa memilih pemimpin yang beriman bertakwa, mengedepankan ayat-ayat suci.
Bukan mengedepankan ayat-ayat.
Termasuk pilihannya pilihan ijtima ulama ya berarti ya?
Artinya mengikut ulama yang memang kebenaran tidak menunjuk.
Yang pertama perlu digarisbawahi tidak menunjuk.
Dan kemudian mengarahkan untuk jangan mendukung pemimpin yang mendukung penista agama.
Begitu juga jangan milih pemimpin yang mendukung daripada kriminalisasi ulama.
Dan itu jelas arahan dakwah.
Reuni alumni 212 ini bersifat dakwah.
Dakwah itu mengajak, memberitahukan, memberikan informasi bahwa Islam adalah kuat.
Harus terkait dengan politik.
Nggak boleh Islam dipisahkan daripada politik.
Mengharapkan partai yang mendukung penista agama, kemudian yang mengkriminalisasi ulama itu juga.
Itu juga tidak berupa arahan khusus menurut Anda?
Beberapa arahan khusus.
Partai satu pun nggak disebutkan.
Tokohnya satu pun tidak disebutkan secara umum.
Artinya mereka bisa menafsirkan sendirilah.
Mereka bisa menggambarkan sendirilah.
Tapi kalau misalnya.
Masyarakat nggak tahu siapa kedua posisi itu.
Banyak masyarakat awam yang nggak tahu di kedua posisi itu siapa.
Masih banyak yang nggak tahu memangnya Bang Novel.
Mereka harus menyeleksi lagi.
Mereka harus menseleksi lagi.
Mereka harus mentelaah lagi.
Apa sih maksudnya?
Mereka harus buka Quran lagi.
Mereka bukan harus nagih lagi.
Dan kita mengajak.
Reuni ini kan adalah nafasnya adalah bela agama.
Ya mereka harus tunduk kepada aturan agama.
Bukan kepada aturan partai.
Dan kita tidak mengikuti daripada partai.
Yang pasti partai harus mengikuti kepada kita.
Termasuk Ijtima Ulama.
Kalau Ijtima Ulama kan sudah jelas Prabowo Subianto dan Sandi.
Ijtima Ulama kan pertama kan nggak mengarahkan Prabowo, dan Prabowo itu tidak menerima daripada Ijtima Ulama.
Kalau mereka tafsirkan ijtima ulama.
Yang nggak sesuai gitu.
Ketemuan Ijtima Ulama.
Dan itu ijtima ulama dua memang ada satu-satunya presiden yang menampung aspirasi kita.
Ya kebenaran Prabowo gitu yang ada di situ.
Kalau ada presidennya kita pilih.
Karena nggak ada pilihan lain yang.
Dan kita nggak pernah sebutin siapa itu Ijtima Ulama di atas panggung daripada Reuni 212.
Itu sangat jelas.
Jadi juga tidak ada arahan ya itu ya.
Tinggal Bawaslu tinggal memainkan peranannya.
KPU memainkan peranannya di situ.
Jadi juga tidak ada arahan ya, Bang Novel ya?
Nggak boleh kita nggak haram memisahkan politik dari agama.
Itu fatwa MUI tahun 2005 nomor 7 bahwa haram sekularisme misalkan politik dari agama.
Agama adalah politik, politik adalah agama.
Agama adalah politik, politik adalah agama, tapi memang tidak ada sama sekali anjuran apa pun kemarin ya di 212 ya, kalau menurut Anda.
Kita sudah jelas.
Sekalipun narasi-narasinya secara implisit, Bang Novel. Rangkanya sudah jelas, atribut politik, betul.
Narasi narasinya secara implisit menurut Anda juga tidak ada?
Nggak ada, karena kan itu hanya menentukan daripada sifat penyampaian Al-Quran.
Politik secara umum.
Haram memang kita mendukung kelompok mendukung penista agama, haram.
Kemudian haram memilih kelompok-kelompok yang mereka ini mendukung daripada kriminalisasi ulama, haram.
Itu harus jelas.
Nah, mereka harus bisa mikir sendiri, mereka harus bisa mencerna daripada istimewa ulama itu sendiri. Gitu.
Oke, harus bisa mikir sendiri, harus bisa mencerna, kemudian menetapkan.
nah mencerna sendiri
Kemudian menetapkan pilihan sendiri gitu kira-kira ya.
Jadi sama sekali tidak ada anjuran apa pun ya?
Nggak ada penjelasan yang konkret. Tidak.
Tidak ada penjelasan yang konkret, jadi juga tidak mungkin terkena Bawaslu ya?
Kita juga paham lah. Kita.
Ngertilah dengan Bawaslu.
Ngerti dengan Bawaslu akhirnya harus dicegah sedemikian rupa ya supaya tidak ada narasi yang begitu ya.
Sudah harus bisa mensiasati.
Bawaslu menyalahkan kita berarti Bawaslu menyalahkan agama dong, apa yang kita sampaikan nggak?
Bawaslu memaksakan untuk memisahkan politik dari agama kalau kita sampai diberikan sanksi.
Tapi akhirnya sudah disiasati ya.
Kemarin ya. Sunatullahnya kita nggak bisa dipisahkan dari politik gitu.
Kodrat sunatullahnya ya politik itu adalah bagian daripada kita.
Di mana pun pasti kita ada unsur-unsur politik gitu.
Baik secara berpartai, berorganisasi masyarakat dan sebagainya, itu pasti ada indikasi untuk kita nggak bisa melepaskan diri daripada politik gitu.
Bang Novel, terima kasih sudah bergabung.
Terima kasih kami sudah mendapatkannya.
terima kasih bang novel
Ya, saya ke Bang Irfan, tapi sudah dikatakan memang politik tidak bisa dipisahkan dari agama.
Agak-agak berbeda mungkin dengan pernyataan-pernyataan sebelumnya.
Tapi kalau misalnya yang sekarang dilihat dari teman-teman Jokowi Maruf apa?
Ya, apa namanya, pelaksanaan reuni 212 kemarin itu kan memang yang diawali oleh sebuah silaturahim.
Silaturahim konteksnya adalah pada saat 2 Desember 2016.
Kan itu yang dikemukakan oleh pihak.
Awalnya dari situ ya.
Pihak penyelenggara ya.
Dan dikemas dengan adanya peringatan Maulid Nabi.
Nah, tentunya kan dalam hal itu kan ada aturan-aturan main juga.
Saya mendengar antara panitia atau penyelenggara reuni itu melakukan komunikasi ke pihak Bawaslu.
Dan melakukan ada semacam komunikasi, kesepakatan lah gitu.
Memang Pak Bawaslu kan meminta dalam pelaksanaan itu tidak melakukan kampanye.
Kampanye secara terbuka.
Tidak memberikan dalam forum itu adalah ujaran kebencian, ya, fitnah, atau berbau sara situ.
Ada yang dilihat, ada dilakukan tidak?
Apa narasinya atau apanya?
Kalau misalnya secara fisik tidak ada bendera, sudah dikatakan tidak ada bendera parpol, tidak ada disebutkan caleg siapa.
Tapi bagaimana dengan yang lainnya?
Secara kasat mata memang iya tidak ya.
Kita juga melihat dalam awal perjalanannya sampai dengan selesai memang tidak ada bendera parpol dan bendera dukungan dukungan dari pihak tertentu untuk kampanye tersebut.
Tapi kan juga kita melihat, kita nggak melihat silaturahimnya ya, reuninya.
Saya setuju kalau memang itu dijadikan sebuah ajang pertemuan.
Pertemuan, tapi bukan konsolidasi.
Ya, bukan konsolidasi.
Pertemuan silaturahim, ukhuwah Islamiyah, ya saya setuju dan saya mendukung.
Dan saya sebenarnya orang yang ikut berpartisipasi pada saat peristiwa Ahok itu.
Andre tahulah itu.
212 yang pertama ya?
Saya bergerak di depan gitu bersama teman-teman Apip Nopel juga.
Nah, tapi kan hari ini karena ini tahun politik tentunya orang akan.
mengantisipasi dan mewaspadai.
tentu orang akan mengantisipasi dan mewasmati
tentu orang akan mengantisipasi dan mewasmati
Ajang reuni itu digunakan atau dimanfaatkan untuk kepentingan paslon tertentu.
Itu yang menjadi antisipasi ya.
Kita juga tidak ingin karena suatu kepentingan dengan kemasan sebuah acara reuni untuk kepentingan tentu.
Kan harus kita jaga juga.
Bukannya kita melarang atau semacam apa namanya membuat.
Reuni itu menjadi sebuah sesuatu yang sifatnya menakutkan.
Banyak juga saya lihat kader kader yang lain, apalagi kader kader dari kami ikut tampil di situ secara personal.
Kita nggak melarang itu.
Tapi memang kita melihat ada semacam apa ya.
Ada mungkin proses pembiaran juga ataupun ada kesengajaan kita yang nggak tahu.
Itulah makanya nanti kita serahkan kepada Bawaslu.
Supaya bisa dicermati lebih dalam ya.
Bisa jadi mungkin salah satu contohnya ada lagu.
Ada dua buah lagu yang itu mungkin kita lihat sangat tendensius sekali itu. Ya.
Presiden raja bohong gitu.
Ya kan tidak haruslah itu.
Ada lagu tentang 29 2019 ganti presiden.
Nah, di situ juga kan dikumandangkan gitu.
Akhirnya narasinya kalau menurut Anda.
Fisiknya nggak ada, tapi implisitnya bisa terlihat.
Sekarang kita jeda dulu, nanti setelah jeda.
Bagaimanapun sudah ada yang berharap bahwa reuni 212 bisa memberikan dampak elektoral.
Kita bahas setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Memang sudah disampaikan tadi, sudah dikonfirmasi oleh Novel Bang Mukmin.
Tidak ada maksud arahan untuk memilih capres tertentu.
Tapi sudah ada sinyal-sinyal optimisme nih misalnya.
Dari Bang Fadli juga mengatakan optimis bisa menyumbang suara untuk kubu Prabowo Sandi gitu kan, Bang Andre?
Ya, pertama saya mengucapkan selamat kepada umat Islam.
Yang hadir di reuni 212 kemarin.
Bahwa umat Islam bisa menunjukkan ke seluruh dunia.
Bukan hanya Indonesia.
Umat Islam Indonesia ini adalah umat Islam yang rahmatan lil alamin.
Yang cinta damai ya.
Bahkan apa namanya menunjukkan bahwa narasi yang dibangun bahwa umat Islam radikal selama ini tidak terbukti.
Islam Indonesia adalah Islam yang cinta damai.
Islam Indonesia, Islam yang taat kepada Pancasila.
Taat kepada undang.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Itu yang ditunjukkan oleh umat Islam yang hadir di Reuni Akbar 212.
Itu yang pertama.
Juga saya ucapkan selamat dan terima kasih kepada TNI Polri.
Yang sudah bekerja keras membantu mengamankan acara itu.
Jadi ini adalah keberhasilan umat Islam dan seluruh elemen bangsa Indonesia.
Keberhasilan Prabowo juga nggak?
Pak Prabowo itu hadir sebagai undangan.
Beliau datang menghormati undangan.
Yang disampaikan oleh panitia.
Media bisa melihat bahwa Pak Prabowo tidak ada berkampanye.
Lalu anggota Badan Pemenangan Nasional kita di situ ada Bang Fadlizon juga nggak berkampanye.
Pak Amin Rais nggak berkampanye.
Pak Zulkifli Hasan juga nggak berkampanye.
Tidak ada satupun dari kami yang berkampanye mengajak peserta reuni Akbar 212 untuk memilih Pak Prabowo dan Mas Sandi.
Insya Allah kami punya keyakinan.
Insya Allah akan mendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Tapi itu kan hak konstitusi mereka untuk memilih.
Tapi kalau acara kemarin murni bukanlah acara kampanye.
Itu adalah acara umat Islam bersatu, bangkit, dan umat Islam menunjukkan bahwa mereka datang jutaan berbondong-bondong ke Monas.
Menunjukkan bahwa mereka tidak takut sama genderuwo.
Gendurowo yang menakut-nakuti mereka selama ini bahwa reuni Akbar 212 akan rusuh.
Lalu Gundurwo yang coba menghalang-halangi mereka supaya hadir.
Gundurwo yang selama ini memberikan informasi yang salah soal reuni 212.
Alhamdulillah peserta reuni yakin kalimat tauhid yang mereka yakini itu ternyata berhasil menghancurkan ketakutan yang diberikan oleh genderuwo.
Itulah bukti bahwa kalimat tauhid lebih kuat daripada genderuwo sebangsa dedemit yang memang jin yang takut dengan nilai-nilai yang dibawa oleh.
Islam secara agama.
Tapi genruwonya genruwo yang mana nih? Yang politis atau yang bagaimana?
Ya kan masyarakat sudah tahu.
Oke, sekarang Mas Eko udah tahu.
Yang menghalang-halangi, yang menghimbau bahwa ini mau rusuh.
Genderuwo yang bilang jangan datang.
Gendruwo yang menghalang-halangi peminjaman bis.
Genderuwo yang menghalang-halangi pemesanan kereta.
Masyarakat tahu, umat tahu kok siapa yang genderuwo.
Tapi umat dengan semangat tauhid keimanan mereka.
Mereka bisa mengalahkan genderuwo.
Dedemit sebangsa jin.
Karena keyakinan dan keimanan umat.
Akhirnya berjuta-juta orang datang dan menunjukkan bahwa Islam Indonesia tidak radikal.
Jadi kalau ada yang membangun narasi Islam ini terpapar radikalisme, itulah umat Islam.
Jadi saya bingung kalau ada orang yang takut umat Islam bangkit dan bersatu.
Ini orang yang sangat aneh gitu loh.
Siapa yang memang yang begitu?
Yang selalu mengimbau melarang acara reuni 212.
Kenapa mereka takut? Dia
Kalau kita jujur ya, tidak ada satupun ya partai politik, organisasi keagamaan atau tokoh apa pun ya.
Yang bisa menghadirkan massa sebanyak itu.
Kecuali hati mereka, keimanan dan keyakinan mereka yang mempersatukan umat Islam di Monas kemarin.
Berarti Pak Prabowo cukup beruntung ya?
Diundang di situ ya?
Kami mengakui Pak Prabowo beruntung ya.
Beliau dipercaya oleh panitia, diundang menjadi tamu dan diberikan kesempatan berpidato di acara itu.
Tentu ini kami syukuri, alhamdulillah bahwa panitia, ulama, kiai, habaib mempercayai Pak Prabowo untuk berpidato memberi sambutan di acara tersebut.
Diuntungkan juga nggak kira-kira?
Ya, mungkin bisa diuntungkan.
Ya, kita belum bisa menilai ya.
Apakah beliau diuntungkan secara elektoral atau tidak ya.
Itu kan perlu survei.
Perlu mengukurnya secara ilmiah.
Tapi yang jelas ini menunjukkan bahwa Pak Prabowo dipercaya oleh umat, dipercaya oleh ulama untuk bisa diundang dan diberikan kesempatan pidato.
Dan itu kehormatan yang luar biasa yang diberikan oleh ulama dan umat kepada Pak Prabowo.
Kami mewakili Partai Gerindra.
Mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada umat Islam dan ulama yang telah memberikan kesempatan Pak Prabowo hadir dan berpidato dalam acara Reuni Akbar 212 kemarin.
Oke, mungkin PR selanjutnya mungkin maintain ya.
Sekalipun memang katanya mungkin Bang Andre masih malu-malu ini untuk mengakui sudah dihitung atau belum elektoralnya.
Pak Putri harus ketahui, Pak Prabowo ini punya hubungan yang panjang dengan umat Islam.
Dan ulama itu sejak beliau menjadi letnan.
Di TNI Angkatan Darat ya.
Pak Prabowo itu adalah tentara yang dekat dengan ulama.
Dekat dengan umat.
Selama ini hubungannya baik dengan ulama dan umat.
Dan beliau memegang jabatan selalu berpihak kepada umat dan ulama.
Sehingga rekam jejak inilah yang menjadi dasar ulama mengundang beliau di reuni Akbar 212.
Ulama dan umat dalam istimewa ulama pertama.
Dan kedua memberikan dukungan ke Pak Prabowo.
Karena Pak Prabowo itu dekat dengan umat, dekat dengan ulama.
Tidak pernah melakukan kebijakan mengkriminalisasi ulama.
Tidak pernah dalam tanda kutip memusuhi ulama.
Itulah seorang Prabowo Subianto.
Orang yang dicintai oleh umat Islam, dicintai ulama.
Karena beliau sangat mencintai umat dan ulama.
Jadi kalau misalnya dilihat sekarang Pak Ujang kan kita lihat sudah ada, sekalipun sudah ada pengakuan.
Memang tidak ada kampanye.
Tapi kemudian diakui memang itu crowdnya seorang Prabowo Subianto.
Kedekatan yang sudah dijalin sekian lama.
iya puluhan tahun
Jadi siapa yang paling bisa memaintain suara?
Kita sekarang sudah bicara suara saja.
Pilpres itu kan soal momentum.
Nah, momentum terbaik adalah di hari yang kemarin sesungguhnya.
Siapa yang menggunakan itu? Sesungguhnya yang diuntungkan itu ya jelas Pak Prabowo.
Sebagai kalau menurut saya tokoh yang memang tadi ya yang diundang ya kan, yang diberi kesempatan untuk naik panggung.
Itu menjadi momentum yang terbaik bagi Prabowo.
Namun persoalannya adalah saya berapa hari ini dikejar-kejar media banyak sekali gitu kan, bertanya apakah ini kampanye atau tidak gitu.
Nah, kalau kita ngikutin Undang-Undang 7 2017, itu memang sulit kita mencari celah bahwa itu merupakan kampanye.
Karena ada di situ ada pasal 1 butir 37 dan 27 dan termasuk pasal 200.
Itu kita sulit mengejar.
Kalau di situ ada kata-katanya itu setiap pelaksana.
Jadi bukan setiap orang atau seseorang ini.
Jadi bisa saja nanti ketika Bawaslu mendapat laporan ya kan dari pihak-pihak terkait yang katakanlah tidak setuju ya dengan acara kemarin bahwa tanda petik ada kampanyenya.
Maka memang Bawaslu sulit akan menentukan itu karena memang yang dikejar adalah pelaksananya.
Oleh karena itu saya hanya ingin mengatakan ya tetap.
Silahkan melapor jika memang itu tidak berkenan gitu.
Ada memang ada cara-cara yang tidak pantas dilakukan ketika acara itu gitu kan.
Misalkan ada perkataan seorang habaib yang mohon maaf ya, yang agak keras begitu kan, mengkritik orang tertentu begitu.
Itu penting dilakukan laporan terhadap pihak kepolisian begitu.
Kampanye damai umat Islam ini kita setuju, kita juga umat Islam.
dan kita juga dari semenjak dua ribu enam belas bahkan saya sangat berharap
Bahkan saya sangat mengomentari keras terhadap Ahok ketika itu, gitu kan.
Sehingga jujur saja Anies Baswedan menang dengan gerakan gerakan ini katakan. Nah.
Dan saya ingin katakan juga Bawaslu dugaan saya akan tadi saya jujur saya sudah mengontak salah satu komisioner Bawaslu DKI.
Katanya memang sudah banyak yang bertanya apakah ini ada unsur kampanye atau tidak.
Nah, tadi saya katakan.
Ketika dia mencari celah-celah pasal, maka sulit membuktikan itu.
Karena satu, tidak ada atribut yang digunakan.
Karena kedua, lokus pelaksananya juga bukan dari partai politik.
Bukan dari tim sukses calon presiden dan presiden.
Namun jujur saja kita harus membangun sebuah narasi kebajikan di sini.
Jadi katakanlah ketika gerakan ini adalah besar dan itu menguntungkan Prabowo, berarti kan otomatis merugikan Pak Jokowi.
Karena dua.
Yang berbeda.
Ada bejana A, bejana B.
Jadi ketika Pak Prabowo naik secara katakanlah tadi ya pamornya, maka Pak Jokowi ya pasti akan turun.
Ketika Pak Jokowi juga naik, maka Pak Prabowo akan turun.
Nah, momentum kemarin adalah momentum Pak Prabowo.
Diakui atau tidak, disukai atau tidak, itu yang terjadi.
Nah, saya ingin kembali kepada persoalan awal.
Nanti mungkin Bang Irfan ya, kalau memang ditemukan ya kan wajib hukumnya untuk melaporkan itu.
Bahwa apakah memang apa yang dilanggar ya kan.
Apa substansi yang dilanggar sehingga Bawaslu bisa memutuskan.
Sehingga pilpres ini berjalan dengan sebuah narasi narasi yang penuh dengan kebajikan.
Tidak saling caci, saling maki ya kan.
Yang muncul adalah suatu gagasan yang bukan hanya untuk membangun sebuah Islam yang tadi yang alamin.
Tapi membangun sebuah Indonesia yang adil, makmur dan sejahtera.
Itu yang sebenarnya ditunggu-tunggu.
Sudah diperhitungkan tidak sih sebenarnya Bang Irfan oleh tim kampanye ketika potensial loss-nya lah.
Sekarang, kemarin setelah melihat momen itu.
Enggak lah, kita menganggap peristiwa reuni itu peristiwa yang ya sebagai peristiwa yang silaturahim lah.
Sesama umat Islam seluruh anak negeri ini.
Nggak ada yang perlu dikhawatirkan gitu.
Tapi konteksnya kan kita.
Termasuk soal momen tadi dikatakan.
Pak Ujang, itu kemarin momennya Prabowo dan los di kubu Jokowi?
Kan belum tentu juga misalnya berapa klaim yang dikatakan hari kemarin itu yang hadir.
Berapa lah, itu belum tentu juga.
Ini perjalanan politik masih 5 bulan, Mbak.
Semua itu bisa berubah.
Bisa juga berubahlah.
Politik itu ditentukan mungkin pada bilik suara nanti.
Bagaimana sesungguhnya hati nurani pemilih ini, masyarakat ini untuk pilpres ini.
Saya nggak mengkhawatirkan 10 juta yang hadir.
Justru saya, prediksi saya, Bung Andre, kemarin itu bisa jadi 40 sampai 30 juta.
Kan suara Prabowo itu pada saat Pilpres 2014 itu sekitar 62 juta lebih.
Nah, penyelenggaranya itu.
Penyelenggara kemarin reuni itu kan didominasi oleh ya tim tim suksesnya Pak Prabowo.
Dan pendukung partai politiknya Prabowo.
Itu kita akui bersama.
Pak Jokowi yang katanya mau diundang, urung.
Padahal kita menunggu ini.
Pak Jokowi kalau diundang akan insya Allah akan hadir.
Ya, kan kita mengingatkan.
Jangan alasan reuni jangan dijadikan sebagai kampanye tersebut.
Boleh dong mengingatkan sesama muslim kan boleh.
Supaya tidak jatuh ya kan.
Itu jangan diartikan adanya sebuah keinginan untuk merongrong.
Buktinya kan aman aman saja.
Pak Jokowi juga senyum senyum kok melihat acara itu.
Tidak ada yang sesuatu yang perlu dikhawatirkan.
Tidak ada sesuatu yang perlu dicemaskan.
Kalau Pak Prabowo tampil di situ ya wajar saya pikir.
Kemudian image yang dikatakan tadi.
Image soal siapa yang lebih dekat sama umat?
Belum tentu juga.
Selama ini kan Pak Jokowi malah dekat sama umat.
Buktinya wakilnya adalah seorang sosok yang senior dalam hal ulama.
Ya kan, Kiai Maruf Amin, Ketua Umum Majelis Ulama.
Kurang apalagi kebijakan pro Islamnya, tentang keislamannya, kebijakan kebijakannya.
Tiap hari dia mengunjungi pesantren.
Tiap hari dia berinteraksi dengan umat Islam.
Memberikan bantuan kepada siapa pun, tidak ada gitu.
Kalau misalnya sekarang tadi dikatakan sama Pak Ujang.
Aksi 212 memberikan keuntungan untuk Anies Baswedan.
Dan apakah reuni 212 bisa memberikan keuntungan kepada Prabowo Subianto?
Nanti setelah jeda kita bahas.
Tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas dugaan potensi pelanggaran.
Konfirmasi kepada Novel, Bang Mumin mengatakan sama sekali tidak ada pelanggaran kampanye, bahkan juga sudah Novel tadi juga mengatakan sudah mengerti aturannya dan akhirnya sudah clear. Begitu juga dengan.
Pak Ujang sudah mengatakan di sini di awal bahwa agak sulit bagi Bawaslu untuk menemukan ini.
Sekalipun narasi narasi yang dibangun ya.
Narasi yang dibangun kita semua juga tidak naif di sini, kita tahu narasinya seperti apa.
Jadi siapa yang apakah bisa memberikan keuntungan?
Misalnya aksi 212 memberikan keuntungan kepada Anies Baswedan.
Apakah reuninya bisa memberikan keuntungan kepada Prabowo Subianto?
Kalau bicara keuntungan, tentu Prabowo yang diuntungkan.
Saya katakan kenapa gerakan yang 212.
Termasuk langsung berupa dampak elektoral, Pak Ujang?
Nah, ini yang harus kita uji.
Tidak bisa mengatakan ya kan momentum kemarin adalah momentum untuk April 2019.
Karena pemilu masih 5 bulan lagi.
Jadi begini, di politik itu kadang-kadang detik demi detik berubah.
Kadang-kadang nanti ada momentum juga, mohon maaf, yang bisa saja menaikkan.
Dan meruntuhkan elektabilitas Pak Prabowo.
Atau sebaliknya, yang membuat ada momentum atau kejadian ya.
Atau peristiwa politik yang bisa jadi Prabowo naik, Pak Jokowi juga turun.
Selalu itu akan ada. Oleh karena itu Bang Irfan dan Bang Andre paham betul gitu.
Bagaimana mencari momentum terbaik ya kan agar bisa tampil dan mencari simpati masyarakat.
Masyarakat kita itu kan mohon maaf ya, memang baik-baik orangnya.
Dan mudah sekali memang apa namanya.
Di apa ya, dibuai dengan, mohon maaf saya katakan, janji-janji kampanye oleh siapa pun.
Mungkin termasuk saya ketika saya misalkan nantinya jadi calon presiden harus berjanji.
Ya memang itulah yang harus dilakukan oleh politisi.
Nah, kembali kepada keuntungan itu.
Nah, keuntungan itu sejatinya ketika ingin menjaga momentum.
Maka harus dilakukan momentum momentum selanjutnya.
ya menjaga itu apakah memang nanti ada gerakan subuh berjamaah di setiap daerah
Memang nanti ada gerakan subuh berjamaah di setiap daerah.
Apakah memang nanti ada juga gerakan juga di daerah daerah?
Kalau ini tidak, gerakannya terputus dan mati.
Ya tentu tidak akan menjadi dampak elektoral juga.
Tapi bagaimanapun gerakan 212 ini kan dulu awalnya dianggap ini cuma sebentar.
Tapi kemudian bisa di-maintain sekian lama gitu kan, Bang Andre.
Kalau misalnya mau di-maintain lagi misalnya untuk April 2019 lah.
Ya, pertama ya kita bahas tadi soal pelanggaran atau kampanye terselubung.
Saya rasa daripada kita mendengar kenyinyiran yang luar biasa.
Dari kubunya sebelah ya. Lebih baik ya kubu sebelah itu silahkan melapor ke Bawaslu. proses Saja gitu loh. Clear gitu ya? Proses ya. Kalau memang.
Selatan itu di Provinsi Sumatera Barat.
Ada bupati pesisir selatan pakai baju dinas.
Itu aman-aman saja.
Jadi saya rasa pidato Habib Rizik itu nggak ada masalah.
Orang bupati pakai baju dinas, seragam lengkap.
Pelanggaran yang luar biasa itu. Tapi.
Bisa selamat di Bawaslu, apalagi hanya.
Kasus Habib Rizik yang merupakan.
Ulama, yang bukan tim suksesnya.
Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Bukan anggota partai politik Pak Prabowo dan.
Nggak ada masalah. Jadi tapi kalau
Yang masih mau nyinyir ya silahkan.
Monggo, itu hak konstitusi untuk melaporkan.
Saya rasa proses saja.
Di Bawaslu daripada kita mendengar.
Kenyinyiran ya dari kubu sebelah.
Itu yang pertama. Yang kedua adalah.
Apakah ini memberikan.
Ke Pak Prabowo ya mungkin.
Saja dengan jutaan umat ya.
Yang percaya kepada ulama.
Dan panitia yang mengundang.
Lalu orang berkumpul ya.
Bawa bendera tauhid.
Ini kan menunjukkan bahwa ada ketidakpuasan.
Umat terhadap sikap.
Pemerintah dan aparat yang.
Mohon maaf yang terkesan tidak membela.
Bendera Tauhid dibilang bendera HTI. Gitu.
Rasulullah menyatakan bahwa itu.
Ada bendera putih, ada bendera hitam.
Tapi oleh pihak pemerintah.
Terkesan itu adalah.
Bendera HTI. Nah, kan.
Muncul ketidakpuasan umat. Akhirnya.
Umat, jutaan umat berbondong-bondong hadir.
Dan membawa bendera tauhid.
Itu menunjukkan bahwa umat.
Dihalang-halangi oleh genderuwo itu.
Tetap berani datang.
Dan membawa bendera tauhid.
Itu kan menunjukkan, mohon maaf, perlawanan.
Tapi kan tidak mungkin suara sebesar ini.
Tidak di-maintain sampai 2019 April kan?
Bahwa kami punya.
Keyakinan bahwa memang.
Kalau menurut survei.
Bahwa peserta reuni 212.
Insya Allah akan memberikan.
Dukungan kepada Pak Prabowo.
Dan Bang Sandi tanpa perlu.
Kita berkampanye di.
Reuni akbar. Kita harus jujur bicara seperti itu.
Bicara berdasarkan survei. Nah.
Apa yang dilakukan oleh Pak Prabowo?
Kenapa mereka memilih Pak Prabowo dan Bang Sandi?
Sekali lagi, Pak Prabowo itu punya.
Rekam jejak puluhan tahun dekat dengan.
Umat, dekat dengan ulama.
Tidak pernah mengkriminalisasi ulama.
Tidak pernah mengkriminalisasi umat.
Tidak pernah bikin kebijakan.
Yang berjarak dengan umat.
Begitu antusias, responnya positif.
Mbak Putri lihat Pak Prabowo.
Datang ke Jawa Tengah, ke Jawa Timur.
Yang kata kubu sebelah.
Klaim NU sudah milik mereka.
Lihat, pondok pesantren.
Pondok Pesantren Nahdlatul Ulama.
Memberikan kesempatan kepada Pak Prabowo.
Untuk bertemu langsung.
Dengan santri-santri dan.
Para kiai di berbagai pondok pesantren di Jawa Timur.
Dan Jawa Tengah menunjukkan apa?
Mungkin elit mendukung.
Pak Jokowi dan Kiai Maruf. Tapi
Santri dan umat bersama.
Prabowo dan Bang Sandi.
Atau itu keterbukaan NU memang seperti itu mungkin.
Pak Jokowi dan Kiai Maruf itu sudah terbantahkan.
Dengan fakta yang terjadi sekarang.
Kalau orang mau hadir.
Mendatangkan sebagai tamu nggak akan mungkin dilarang dong.
Ya kan itu juga sebagai.
Tamunya kan itu juga dalam.
Sebuah hadis kan.
Hendaklah kamu muliakan tamu.
Nah, kan nggak mungkin misalnya Pak Prabowo.
Pak Sandi datang ke.
Jawa Tengah, Jawa Timur.
Terus diboikot, nggak ada.
Tidaklah, itu kita nggak.
Bercirikan seperti itu.
Seperti tadi Andre kan di depan.
Islam ini rahmatan.
Alamin, ukhuwah Islamiyahnya kita.
Andre terlalu berimajinasinya.
Berlebihan juga. Ya kan? Soal apa tuh?
Gondoruo apalah semua nggak ada kan.
Tidak terbukti, nyinyir, nggak ada.
Sampai terjerembab dengan.
Adanya kampanye terselubung.
Terhadap masalah reuni 212.
Itu saja. Boleh dong.
Ya kan? Justru itu.
Seharusnya dihargai. Kenapa?
Di awal juga.
Pak Jokowi dia bilang, mari kita.
Dalam kontestasi ini.
Kontestasi pilpres ini yang saling.
Saling mengajak untuk.
Nusa dan bangsa ini.
Buat generasi anak bangsa ke depan.
Ini kira-kira akan dilaporin nggak?
Kan yang dirugikan Jokowi.
Ma'ruf nih. Ya, memang ada beberapa.
Temuan-temuan yang kita.
Dapati ya, tapi kan kita lagi.
Kita kan juga tidak mau terburu buru secara.
Jangan sampai juga.
Sesuatu yang nanti.
Malah digoreng-goreng ya.
Karena kita menginginkan.
Kita mau melaporkan.
Itu faktanya ada.
Unsur-unsur tentang pelanggarannya itu.
Bisa ada gitu.
Salah satunya mungkin saya.
Sampaikan ini kan.
Nah, ini ada kan spanduk nih.
Spanduk apa itu? Oke.
Nah, ini kan. Iya.
Oke, ada tulisannya siap.
Siap menangkan Prabowo Sandi.
Iya, siap menangkan Prabowo Sandi.
Lagi kita kaji lagi, mana tahu itu. Kita kan nggak tahu.
Ini dibawa oleh seorang anak-anak gitu kan.
Nah, apakah ini
Sekelompok orang tertentu karena di sini.
Tapi kalau cuma hanya satu itu kan.
Prematur juga kan kita. Makanya.
Apakah ini banyak spanduk atau
Hanya satu saja atau ini ya kan gitu.
Nggak mau terburu-buru dalam.
Melihat ini ya.
Dan kita memahamilah.
Memahami, jangan langsung ketika ini emosional lah.
Enggak lah. Kita pola kita santun.
Lah, nggak seperti.
Teman-temannya Bang Andri ketika ada apa-apa lapor.
Lapor terus kan gitu. Dari dua kubu juga.
Juga sering lapor kan? Secara kuantitas.
Beliau lebih banyak. Oke.
Secara kuantitas itu terbukti di bawah.
Siapa yang sering lapor gitu.
Nah, kita melihat itu.
Nah, yang berikutnya.
Yang saya katakan tadi adalah.
Reuni itu ada kan.
Menjadi sebuah silaturahmi.
Katakanlah boleh dikatakan silaturahmi.
Akbar dari sebuah.
Pertemuan yang digagas.
Saya setuju saja dengan.
Ada silaturahmi, tapi jangan itu tadi.
Jangan dimanfaatkan buat kepentingan-kepentingan.
Tertentu. Itu yang kita ingatkan.
Karena saya dulu 2000.
Pelopor juga untuk masalah.
Desember 2016 gitu.
Jika katakanlah kemarin Jokowi sudah kehilangan.
Satu momentum kedekatan yang menunjukkan.
Kedekatan antara Jokowi dan Umar.
nggak ada yang hilang momentum oh nggak ada yang hilang
nggak ada yang hilang tidak tidak tidak khawatir
Tidak khawatir atau akan menciptakan
Bisa saja.
Kan politik itu juga.
Memanfaatkan momentum dan menciptakan momentum.
Bisa saja terjadi ya kan.
Tapi bagi kami reuni kemarin itu ya.
Biasa-biasa saja lah. Kami juga.
Senang, tidak terjadi apa-apa.
Ya kan? Dan itu juga atas.
Partisipasi dari pemerintah loh.
Pak Jokowi kan udah senang, dia senyum-senyum.
Kok melihat kedamaian.
Ya, tidak terjadi apa-apa.
Tapi kita menyesalkan juga ada yang meninggal.
Kita turut berduka lah kan gitu.
Pak Idris ya, dan juga ada beberapa.
Korban yang pingsan, kan cepat ditangani.
Pemerintah dalam melihat.
Sesuatu yang ada kan.
Itu faktanya loh itu. Oke, baik, baik, baik.
Kita tunggu bagaimanapun juga.
Apakah kubu Jokowi
Maruf akan melapor ke Bawaslu.
Kita tunggu endingnya seperti apa. Tapi terima kasih Pak Ujang.
Terima kasih Bang Irfan. Bang Andre, terima kasih banyak.
Dan dalam atmosfer politik kehadiran.
Seorang tokoh dalam sebuah acara tentu.
Bisa ditafsirkan sebagai sebuah kampanye.
Meski tidak ada ajakan dalam kata yang terucap.
Kekuatan umat yang sangat besar, sayang bila hanya.
Dikonversi dalam bentuk dukungan untuk kandidat.
Tertentu. Tetap bersama kami di CNN Indonesia.